Anggota kepolisian, TNI dan Satpol PP masih berada di Desa Wadas, Kabupaten Purworejo hingga Rabu pagi.
Suasana Desa Wadas sepi, berbeda dengan Selasa siang kemarin.
Desa tampak lengang, hanya petugas yang tampak berjaga di lokasi.
Penjagaan lanjutan tersebut dilakukan untuk pengukuran lahan quarry atau penambangan batu andesit.
Terkait program strategis nasional Bendungan Bener.
Pengukuran dilakukan oleh BPN Kabupaten Purworejo.
Sementara itu, dalam keterangan persnya Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Meminta maaf atas tindakan represif aparat ke warga Desa Wadas.
Menurut informasi cnnindonesia.com, Ganjar mengklaim telah menjalin komunikasi.
Dengan Kapolda Jawa Tengah dan Komnas HAM untuk memantau perkembangan di Desa Wadas.
Ganjar juga menambahkan khusus untuk pembangunan bendungan di Desa Wadas.
Pemerintah akan mengedepankan diskusi.